Pada sosialisasi aturan ganjil genap selama 3 hari.
Ditlantas Polda Metro Jaya mencatat terjadi peningkatan jumlah pelanggar.
Total ada 1.745 yang ditemukan melanggar aturan ganjil genap.
Itu ternyata masih banyak masyarakat yang pelanggar.
Dan di antara beberapa pelanggar itu memang masih banyak masyarakat yang belum tahu.
Bahwa sosialisasi sudah ganjil genap sudah berlaku.
Rencananya, penerapan sanksi tilang berupa denda maksimal Rp500.000.
Mulai berlaku pada 10 Agustus Senin mendatang.
Bagi sejumlah pengendara, sanksi tersebut dinilai memberatkan di masa pandemi COVID-19.
Kalau keberatan sih ya berat ya.
Kalau kondisi kayak gini kan orang sebisa mungkin kan menghindari kendaraan umum ya.
Kerumunan banyak orang.
Orang kan pilihannya pakai mobil pribadi.
Kalau mobil pribadi punyanya cuma satu, ya agak berat juga.
Kalau diberlakukan ganjil genapnya gitu.
Selain memberikan sanksi secara manual oleh petugas,
Ditlantas Polda Metro Jaya juga menerapkan sistem tilang elektronik.
Dari 25 kawasan ganjil genap, 13 ruas jalan di antaranya
Yang digunakan untuk menilang pelanggar secara elektronik.
Victor Pangaribuan, Andriawan Saputra, Jakarta.